Kamu mau ya menerima mereka?
Anak yang di dalam kandungan Cynthia.
Aku akan menandatangani semua.
Sebelum aku tanda tangani.
Aku mau ketemu dengan Bella.
Aku ingin bicara sama Bella.
aku ingin bicara sama bella
Aku
Aku akan tanda tangan.
Kamu gak bercanda kan?
Kalau misalnya Afif menemui Bella.
Pasti ujung-ujungnya Bella akan lagi-lagi mempengaruhi Afif.
Aku bukan orang yang suka ingkar janji.
Setelah aku ketemu dengan Bella.
Aku.
Aku akan tanda tangani surat perjanjian ini.
Dan aku tidak akan ingkar janji.
Kalau Afif beneran ketemu sama Bella gimana, Ma?
Udah, kamu tenang aja.
Biar Afif selesaikan sendiri.
Ini hidup Afif.
Aku ingin bicara sama kamu.
Kak Nur, tolong Kak Nur.
Aku ingin bicara sama Bella.
Bella nggak ada di sini, Afif.
Lagian kalau ada Bella dia juga gak mau ketemu sama kamu.
Kamu sudah berkali-kali menyakiti hatinya.
Aku mohon Kanuraga.
Aku ingin bicara sama Bella.
Aku gak punya banyak waktu.
Om harus pergi.
Lagian gimana Om Afif mau bawa Tante Bella?
Tante Bella nggak ada di rumah.
Dia di kantor sama papa.
Harus pergi.
Lagian, gimana Om Afif mau bawa Tante Bella?
Tante Bella nggak ada di rumah.

Di kantor sama papa.
Kamu dan saya memang sudah bersahabat sejak lama, sejak kecil.
Permasalahan ini adalah masalah anak saya, masa depannya dan kehidupannya.
Saya mohon kamu bisa membujuk Afif untuk mau memenuhi tuntutan kami.
Tenang aja Laura, saya akan membujuk Afif.
Kamu gak usah khawatir.
Deh ya.
Duh, apa yang mesti dicatat ya?
Kan gue bukan waiter.
Ngapalin jalan aja susah.
Ih, nggak ngerti gue.
Nah, Papa masih belum menghentikan renovasi di rumah Menteng.
Ya aku gak tahu apa yang Papa sama Afif lakuin.
Mama jangan diem aja dong, Ma.
Mama kan udah janji kalau rumah Menteng itu buat Raina.
Pokoknya Mama nggak boleh biarin Papa kasih rumah itu ke Afif.
Nanti bicaranya ya, ini bukan saat yang tepat, oke?
Aduh, kenapa sih semua orang di rumah ini selalu pentingin Afif?
Aku kan juga anak mama.
Tentu sayang, kamu anak mama.
Udahlah, nanti aja bicaranya ya.
Ini saatnya gak tepat dong.
Apa peduli Mama?
Buku kasbonnya emak minta tolong dicariin.
Mau bohong sama Neneng?
Mau bawa sama Neneng?
Banget. Menyosor aja.
Bawaan.
Lah, lah, lah. Lah dia malah pergi.
Tanya, malah pergi.
Ngapain kamu di sini?
Ruangan kamu, kerjaan kamu bukan di sini.
Di belakang, nguping kamu ya?
Kebiasaan banget sih.
Nya. Isinya.
Itu kan mobil Afif.
Ngapain dia ke sini?
Ada sesuatu yang ingin aku omongin ke kamu.
Maaf, meetingnya kita postpone dulu.
Ada apa, Bella? Kenapa kamu ketakutan?
Afif ada di sini.
Aku mohon sama kamu, tolong suruh dia pergi dari sini.
Aku gak mau ketemu sama dia.
Afif akan melakukan apa pun demi bisa ketemu sama kamu.
Aku gak bisa nyegah dia.
Lebih baik kamu sekarang temui Afif.
Bicarakan ini semua baik-baik.
Reno, aku mohon tolong usir dia dari sini.
Untuk anaknya Cynthia.
Aku gak mau anaknya Cynthia itu.
Karena aku tahu.
Tidak ada suami di sisi aku.
Dan aku gak mau.
Itu terjadi sama Cynthia.
Aku nggak mau anaknya Cynthia kehilangan bapaknya.
Lalu bagaimana dengan Syifa?
Syifa juga akan kehilangan sosok ayah.
Kalau Afif bersama Cynthia.
Kamu gak kasihan sama Syifa?
Syifa gak akan kehilangan siapa pun.
Aku gak mau ini terjadi sama Cynthia.
Kalau sampai Sita kehilangan Afif,
Aku takut dia jadi bunuh diri.
Kalau sampai itu terjadi,
Aku gak akan bisa memaafkan diri aku sendiri.
Aku pasti akan dihantui rasa bersalah yang tak berujung, Reno.
Kalau itu terjadi.
Sama aja aku membunuh dua orang sekaligus.
Cynthia dan juga anaknya.
Tolong usir Afif dari sini.
Jauhkan aku dari dia.
Aku akan coba sebisa aku.
Aku tahu kamu sekarang lagi ada di kantor aku.
Jangan bertindak bodoh.
Bella belum mau menemui kamu.
Kalau kamu paksain semuanya akan berantakan.
Beri dia waktu.
Aku mau ketemu dengan Bella sekarang.
Jangan bertindak bodoh.
Kalau kamu paksain semuanya akan berantakan.
Gak akan berjalan sesuai dengan keinginan kamu.
Aku gak mau ada keributan di kantor aku.
Kamu ngerti itu?
Aku mau ketemu dengan Bella sekarang.
Afif, aku melakukan ini semua demi kamu.
Kalau sampai ada tamu yang namanya Afif.
Jangan kasih izin dia masuk.
Pak Afif siapa ya?
Kamu ingat ya, jangan kasih dia izin masuk.
Ambil aja semua.
Aku udah bilang resepsionis untuk usir Afif.
Kalau dia nekat masuk ke kantor ini.
Gak ada yang perlu dibicarakan lagi.
Bella, tunggu sebentar, Bella.
Aku sudah ingatkan kamu.
Jangan temui Bella sekarang.
Semua yang kamu lakukan ini.
Hanya akan mempermalukan Bella.
Dan semua yang kamu lakukan ini.
Merugikan diri kamu sendiri.
Kamu sadar itu?
Aku nggak punya waktu lama.
Aku hanya ingin ketemu Bella beberapa menit.
Ada hal yang penting yang ingin aku jelaskan sama Bella.
Jangan sekarang.
Kalau kamu teruskan seperti ini,
Berapa kali aku menyakiti Bella?
Itu kan yang ingin kamu omongkan kan?
Aku terima omongan kamu, Ren.
Tapi satu hal yang perlu kamu ingat baik-baik.
Aku tidak pernah berniat untuk menyakiti Bella sedikit pun.
Aku sangat mencintai dia.
Dan aku datang ke sini untuk menyelesaikan masalahku dengan Bella.
Kamu sudah dewasa, gentle.
Apa pun yang kamu paksakan gak akan berakhir dengan baik.
Yang kamu perlukan sekarang hanyalah bersabar.
Biarkan Bella sendiri menjalani takdirnya.
Takdir aku sama Bella itu adalah hidup bersama selamanya.
Kamu nggak bisa mendengarkan aku.
Kamu gak bisa berpikir jernih sekarang.
Sebelum aku suruh security nyeret kamu.
Antar saudara ini ke mobilnya.
Aku bisa jalan sendiri keluar.
Tolong sampaikan ke Bella.
Tidak seorang pun bisa memisahkan kami.
Aku mencintai Bella.
Hari ini, besok, dan untuk selamanya.